Presiden Joko Widodo ini kembali menunjukkan jiwa mudanya.
Dan kali ini ia mencoba sepeda motor chopper yang merupakan modifikasi karya anak bangsa.
Memakai jaket, nih kita lihat nih.
Memakai jaket denim biru muda bergambar Kepulauan Indonesia.
Presiden Jokowi tampil bak anak muda dan menggeber sepeda motor Chopperland berwarna emas miliknya.
Jokowi keluar dari istana menunggang kendaraan roda dua kesayangannya itu.
Nah, di video pun terlihat Jokowi mengencangkan beberapa bagian sepeda motornya.
Sebelum mengemudikan kendaraan seharga 140 juta rupiah tersebut.
Tidak hanya tampil layaknya anak muda.
Presiden Jokowi juga turut memperhatikan aspek keselamatan dalam berkendara.
Kali ini Presiden Jokowi mengenakan perlengkapan berkendara.
Seperti helm dan sarung tangan.
Gaya berkendara Jokowi itu dipamerkan dalam video berdurasi 48 detik.
Yang ia unggah ke akun Facebook resminya.